Pemerintah telah menggelontorkan dana 25,7 triliun rupiah untuk pesta demokrasi.
Nantinya anggaran untuk pemilu 2019 dibagi dalam beberapa kebutuhan.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Keuangan,
Anggaran Pesta Demokrasi akan digunakan untuk penyelenggaraan.
Pengawasan dan kegiatan pendukung seperti keamanan.
Alokasi anggaran sebesar 25,7 triliun rupiah tersebut berasal dari Komisi Pemilihan Umum atau KPU.
Untuk anggaran pengawasan sebesar Rp4,85 triliun dan keamanan sebesar Rp3,29 triliun.
Namun terkait penggabungan pemilu serentak,
Pemerintah akan melakukan efisiensi biaya dari anggaran kotak suara, saksi, dan sebagainya.